Dalam video amatir yang menjadi viral setelah diunggah akun usaha kita, terlihat puluhan
Penumpang Transjakarta panik dan keluar dari bus rute Tosari Ragunan itu pada Senin sore lalu.
Mereka takut lantaran mesin bus tiba-tiba mati saat melintasi pintu perlintasan kereta api di
Jalan Latuharhary, sedangkan kereta akan melintas dan palang pintu mulai tertutup.
Sementara itu, mengetahui ada masalah, petugas penjaga pintu perlintasan kereta langsung berlari.
Ke arah KRL dan memberi tanda agar berhenti sehingga tabrakan dapat dihindari. Pas sudah.
Mobil mati itu, saya lihat kok mobil nggak mau jalan-jalan gitu. Sedangkan saya udah dapat kabar.
Bahwa kereta itu akan melintas gitu kan. Nah, sampai kereta itu.
Aksi heroik penjaga pintu perlintasan kereta ini pun berhasil menyelamatkan.
Semua penumpang dan sopir bus. Adapun penyebab mesin bus mati masih.
Diselidiki anggota Satlantas Polres Metro Jakarta Pusat. Galih Putra, Jakarta.